Memasuki fase kehidupan kenormalan baru,
Masker menjadi item yang kerap digunakan sebagai alat pelindung diri.
Penggunaan masker yang menutup sebagian wajah.
Membuat kebiasaan mengenakan riasan pun mengalami perubahan.
Bagi kaum hawa yang senang memakai riasan.
Anda tak perlu khawatir riasan Anda menjadi sia-sia karena tertutup masker.
Profesional makeup artist Upan Dufan memiliki tipsnya.
Pertama-tama, pastikan dulu ya alat make up dan tangan sudah bersih sebelum merias wajah.
Riasan dititik beratkan pada mata.
Saya kira nggak diperlukan lagi riasan yang terlalu ekstrim di bagian kontur.
Atau lipstick yang glossy dan lain-lain, atau pemerah pipi yang kuat dan
Karena kan pada dasarnya ketutup gitu.
Tapi karena kita menggunakan penutup, cadar, atau masker.
Otomatis area kantong mata akan terlihat lebih jelas.
masker yang diperlukan untuk memperbaiki riasan
Pemakaian maskernya sepanjang hari, pemakaian lipstick glossy.
Baiknya dikesampingkan dahulu.
Pemakaian lipstick matte lebih disarankan.
Walaupun dia pakai yang liquid, yang make apa namanya, anti shine pun.
Ya nggak ada gunanya juga kan, ketutup kan soalnya kan.
Jadi nggak usah pakai juga nggak apa-apa.
Apalagi kalau misalnya kulitnya kering.
Pakai setting spray yang nahan untuk 8 jam. Ya kulitnya udah kering.
Terus tambah setting spray, matting kan jadinya kan.
Jadi kita harus lihat juga penggunaannya, penggunaan yang tepat.
Karena makeup itu kan untuk jenis kulit yang berbeda-beda.
Range kulit kita dari normal, kering, berminyak, kombinasi.
Tips ini bisa Anda lakukan untuk tetap tampil cantik.
Meski mengenakan masker.
Setelah selesai merias wajah, Anda pun bisa kembali mengenakan masker.
Dan bersiap untuk beraktivitas.
Vinanda Rahma, Arief Tidiawan, Jakarta.